Polda Metro Jaya telah menangkap tersangka pemerkosaan terhadap warga negara Jepang pada Kamis kemarin di kawasan Jakarta Selatan.
Saat ini tersangka ditahan di Polda Metro Jaya untuk pengembangan penyidikan.
Tersangka berinisial RH yang bekerja sebagai security ini ditangkap di kawasan Jakarta Selatan pada Kamis kemarin.
Saat ini kepolisian telah menahan tersangka untuk keperluan pengembangan kasus dugaan pemerkosaan tersebut.
Sebelumnya kejadian berawal saat tersangka sedang patroli dan melihat pintu apartemen korban yang merupakan WNA asal Jepang itu terbuka.
Melihat korban dalam kondisi tidur, muncul niat jahat dari tersangka.
Korban yang terbangun pun berteriak dan aksi tersebut dipergoki oleh security lain.
Korban kemudian melaporkan kejadian tersebut ke Polda Metro Jaya pada Kamis kemarin.
Sudah ya, jadi tersangka atas nama RH ya.
Sudah kita amankan.
Dan ditahan di Polda Metro Jaya, ditangani di Polda Metro Jaya. Ya.
Kemudian kita masih dalam tahap.